Dan sudah bergabung bersama kita, Creative Director IKAT Indonesia, Didit Maulana.
Langsung saja kita sapa Mas Didit, selamat sore.
Baik, Mas Didit.
Terima kasih atas inisiasi donasi tali kasih ini yang telah dilakukan bersama rekan artis lainnya.
Mas Didit, sebetulnya bisa diceritakan terlebih dahulu bagaimana proses ide ini dibuat, tali kasih untuk donasi ini.
Jadi pertama kali tercetus itu adalah ketika pandemik ini mulai terjadi.
Dan sekitar tanggal 20-an bulan lalu itu kita mulai akhirnya inisiasi, yaudah kita kumpulin dana gitu.
Dan hari belum sampai 24 jam itu saya sampai kaget karena dana yang masuk itu lumayan besar sekali ya.
Dan kita bisa melihat bahwa di tengah pandemi ini kita semua adalah satu.
Dan di situ saya sangat.
Bersyukur sekali bahwa masih banyak cinta di negeri ini gitu.
Nah, kemudian setelah jalan beberapa minggu, kemudian kami akhirnya mendonasikan amanah dari para donatur ke beberapa rumah sakit.
Ada di Jakarta, kemudian di luar kota.
Dan kemudian beberapa hari lalu saya itu lagi nonton.
Satu unggahan yang diberikan dari dokter-dokter yang di mana kami menyalurkan APD-nya gitu.
Dan katanya nih bajunya udah dipakai dan di situ menuai banyak sekali komentar positif dari orang-orang.
Salah satu yang komentar adalah Mbak Titi DJ.
Beliau bilang kok bukan kita yang menghibur mereka, malah mereka yang menghibur kita ya gitu.
Karena di situ ada dokter-dokternya dan para tenaga kesehatan lagi.
Lagi dancing gitu.
Lagi dancing gitu.
Berpikir, wah, kenapa enggak?
Saya ngundangin teman-teman.
Seniman untuk menampilkan.
Tenaga kesehatan gitu.
Karena selain bentuk support.
Secara fisik sudah pasti.
Secara batin juga mereka sangat membutuhkannya.
Dan saya yakin bahwa.
Segala semua yang saya punya.
Apakah itu materi?
Apakah itu koneksi?
Itu ada artinya.
Dan udah pasti untuk.
Sebuah purpose yang lebih besar.
Makanya waktu itu saya berpikir, oke, gue bakal.
ngajakin teman-teman seniman.
Dan musisi untuk memberikan support.
Mereka kepada para nakes ini.
Baik, ada Yuni Shara.
Ada Titi DJ, ada Andin juga ikut berpartisipasi.
Mas Didit, kalau boleh tahu sudah.
Sebanyak apa masyarakat dan juga warganet?
mungkin yang bergabung untuk memberikan donasi
Tadi juga Mas Didit bilang angkanya lumayan besar.
Boleh nggak sih, Mas, di.
Elaborasi lebih detail.
Sebesar apa angka yang sudah didapatkan?
Dan bagaimana pendistribusiannya?
Oke, angkanya nanti akan dirilis.
Dan yang pasti adalah.
Kami sudah menyumbangkan.
Ribuan hingga puluhan.
Masker kepada para
Rumah sakit yang ada di beberapa daerah.
Rumah sakitnya mungkin.
Sudah sekitar 20 hingga 20.
Puluhan ya rumah sakit.
Mulai dari yang di Pulau Jawa.
Itu ada di Jakarta.
Bekasi, Garut, Tasik.
Kemudian sampai Sumba.
Palu, sampai di Tanimbar.
Dan beberapa daerah di Sulawesi juga.
Istilahnya kita masukin.
Ke dalam lift gitu.
Mas Didit, mungkin masih ada masyarakat yang belum tahu.
Dengan platform donasi Tali Kasih ini.
Boleh diajak masyarakat, Mas, untuk kemudian ikut.
Berpartisipasi memberikan bantuan.
Kepada para tenaga medis yang sedang berjuang di garda terdepan.
Jadi saya membuka namanya donasi tali kasih.
Di mana di salah satu unggahan.
Sosial media saya kasih tahu.
Harus bisa donasi dalam bentuk materi.
Yang nanti akan saya translasikan dalam bentuk.
Pembelian masker, APD.
Kemudian saya juga beli vitamin.
Apa namanya, untuk para tenaga kesehatan ini gitu.
Jadi kalau ada yang ingin berpartisipasi,
Silakan, kami dengan senang hati.
Bantuan dari bapak-bapak.
Dan ibu semuanya gitu.
Sudah ada beberapa nama artis-artis besar.
Yang ikut berpartisipasi.
Nanti ke depannya donasi tali kasih ini.
saya yakin ini akan masih berlangsung hingga covid sembilan belas di indonesia
Benar-benar putus atau berakhir.
Nanti ke depannya kira-kira apa?
Kolaborasi seperti apa yang akan dilakukan?
Untuk kemudian mengumpulkan donasi.
Lebih banyak lagi dari masyarakat agar kita sama-sama bisa.
Bersatu untuk melawan COVID-19 ini membantu.
Para dokter, tenaga medis?
Sudah pasti adalah nanti tidak hanya dalam bentuk.
Nyanyian saja akan.
Banyak juga teman-teman seniman lain.
Ada tarian, ada pembacaan puisi.
Yang pasti adalah kita mengajak.
Mereka-mereka yang ingin.
Berpartisipasi dan juga.
Memiliki satu semangat.
Optimis dan positif gitu ya.
Karena setelah COVID-19 ini.
Berakhir, next stage adalah.
Anak muda Indonesia kita harus bersama.
Membangun bangsa lewat mengaktifkan perekonomian lokal.
Oke baik, Mas Didit, ini kita tunggu nanti ya.
Ada pembacaan puisi, tari-tari yang kemudian akan.
Dilakukan untuk memberikan hiburan.
Bagi para tenaga medis yang sedang bekerja dan juga sekaligus.
Donasi APD dan juga alat kelengkapan lainnya.
Untuk para mereka yang ada di garda terdepan.
Terima kasih Mas Didit Maulana.
Creative Director dari Ikat Indonesia sudah bergabung bersama kami sore ini.
Selamat sore Mas dan sehat selalu.